Setelah sukses menggelar Meet Up di Universitas Pancasila pekan lalu,
CNN Indonesia bekerja sama dengan BKKBN mengunjungi Universitas Negeri Jakarta.
Selain berbagi pengalaman dunia jurnalistik, acara ini juga menghadirkan influencer muda dan hiburan.
Auditorium Bung Hatta Universitas Negeri Jakarta seketika riuh ketika lagu soundtrack Asian Games 2018 diperdengarkan.
Dan dua influencer muda tanah air, Natya Shina dan Yasa Singgih naik ke atas panggung.
Natia seorang konten kreator YouTube yang sukses, sementara Yasha berhasil mengembangkan perusahaan clothing line.
Mereka berbagi tips dan memotivasi anak muda lain agar mampu merencanakan masa depannya.
Positive Generation sebagai tema yang diangkat di Meetup CNN Indonesia kali ini sejalan dengan program BKKBN.
Yakni generasi berencana atau genre.
Sebuah program yang bertujuan membentuk anak muda yang mampu mencapai
Masa depan dengan baik dan matang.
Ada tiga hal yang paling tidak yang harus dikenal oleh remaja ini, yang kita selalu dengungkan.
Yang pertama terkait dengan narkoba yang begitu semarak.
Kita coba memperkuat benteng-benteng remaja ini dengan membentuk apa yang disebut dengan.
Kita ada pusat informasi dan konseling remaja, kita galang remaja ini dalam sebuah satu kesatuan.
Kita punya duta remaja sebagai agen-agen.
Untuk hal yang seperti ini. Ini satu.
Yang kedua, kita juga hindari mereka tuh dari seks sebelum nikah ini.
Yang ketiganya tentu ada AIDS yang mengancam mereka.
Ini minimal yang mereka harus tahu.
Mahasiswa yang ikut acara CNN Meet Up ini pun sangat antusias mengikuti tiap sesi yang dihadirkan.
Dari acara ini saya jadi tahu gimana cara supaya menjadi generasi yang positif, terus bisa menebar kebaikan.
Untuk banyak orang biar bisa bermanfaat lagi bagi lingkungan juga.
Selain diisi berbagai pengalaman dunia jurnalistik, acara meetup ini pun dihibur dengan lantunan lagu yang dibawakan oleh Jas.
Ruli Kurniawan, Jakarta.